Bosen aku lihat orang ini. Udah, aku mau ke warung aja.
Ribet nih tukang warung ntar.
Enak aja kesasar. Kesasar apa?
Mbok kan tahu mau jalan ke warung.
Ini orang kurang ajar ini.
Yang salah denger yang disalahin gue.
Ya ampun, orang yang macam ini nggak pantas makan apa.
Apa? Mau ke warung. Siapa yang mau nitip gua?
Pertama gimana, Pak?
Kamu urut aja pelan pelan ke atas.
Supaya pembuluh darahnya terbuka.
Kalau pembuluh darahnya terbuka, luka bakarnya nggak nyebar ke mana-mana.
Oh. Waduh.
Aduh, kekencengan nggih, Pak?
Ya, pelan-pelan aja. Kalau perlu dielus-elus aja cukup. Dielus.
Oh, jadi dilus-lus ngenten, Pak.
Ini baru nih sarapan cinta namanya gue ini.
Wih, makan apa nih?
Sejak kapan lu bawa bekal, Bob?
Kayak anak TK aja bekalan.
Bukan gitu, Rul. Di sini makanannya itu tuh doang.
Makanya gue bawa nih sarapan spesial buat Biro.
Bilang aja mau ngirit.
Enggak.
Rini, kamu itu ke mana aja sih?
Mbok tuh cari loh dari tadi.
Habis ngurutin si bapak.
Soalnya bapak tadi kena setrikaan.
Kalau ndak diurut, lukanya bisa menjalar ke atas.
Terus kata bapak nanti diimunisasi apa ya?
Ya udahlah, kalau kamu masak nasi.
Tak kirain kamu itu keluar, tapi nggak bisa tahu jalannya mau masuk, mau pulang ke sini gitu loh.
Duh, ya apa sih kira wong tuwek kok dibentak-bentak ya gak enak.
Lagi mau bikin teh manis disuruh Bapak Susilo.
Bikin teh manis untuk siapa?
Ya wis ya kan.
Ih, bosen aku lihat orang ini.
Udah, aku mau ke warung aja.
Ribet nih tukang warung ntar.
Enak aja kesasar.
Mbok kan tahu mau jalan ke warung.
Yang salah denger yang disalahin gue.
Orang yang macam ini nggak pantas makan apa-apa.
Mau ke warung.
Ah, wong tuwek kok diurus sih.
Ya nggak gitu.
Gak usah ditanggapi namanya orang tua itu.
Mantan istri bikin apa sih?
Dulu kan kita pernah sekamar.
Mas, kamu jangan macem-macem ya.
Dulu tangan abang diketok palu.
Ini masih sakit.
Mau digetok lagi pakai ini?
Emang gak liat pengen bikin apa?
Itu buat abang mana?
Tak torkop mari yo.
Ya kan Bang Pi itu pengen dibikin sama mantan istri.
Sampean anterno saiki.
Bapak lagi ngenteni.
Kepingin teh manis cepet.
Anterin teh manis ini.
Bapak Susilo lagi kepengen.
Saya mau ngangkat jemuran.
Nah gitu jelas.
Sampean merono.
Aduh, sampean iki bener-bener ya.
Bang Pi anterin ke Pak Susilo.
Jangan merono-merono.
Waduh, enak banget tidurnya.
Abis nelen apaan ya?
Tidur mah. Asal. Ya, jatuh.
Kesampean juga.
Ngelus-ngelus rambut kamu.
Wangi banget sih.
Sering keramas ya.
Mau beli duit dari mana ya samponya?
eh enak enak
Enak sih. Malah dijambak.
Aduh.
Ini bukan dielus.
ini di jambak nih
Ini.
kenapa sih kamu disini
Bukan.
Sini? Hah? Dekat-dekat saya lagi. Saya kena juragan.
Tarik rambut saya.
Siapa yang ngajak jambak kamu?

Gara-gara kamu.
menikah nikah untuk suho
Nyalain. Sore, Centini. Sore.
Aku punya.
Merem matanya.
Enggak.
Merem. Merem dulu deh. Buka.

Benar dugaan saya, ha? Manuver gak karuan.
Emang gak takut kualat sama bapaknya apa?
Oh, yang makannya pakai parutan kelapa itu toh, Mas?
Centini, kalau yang pakai parutan kelapa itu namanya getuk.
Kalau ini kamu tinggal makan aja.
Namanya coklat. Tinggal kamu buka, plastiknya kamu robek, kamu makan.
Lama-lama juga biasa kok.
Tapi jangan lupa ntar kalau makan ingat muka Mas Bobi.
Tadi si bapak kena se...
Tadi papi nyeklekin buku, kena strapless.
Soalnya kalau itu kan katanya menjalar ke atas, Mas Bobi.
Taksi apa gimana?
Tadi papi bilang bisa diamputasi.
Parah juga ya, Pi.
Makanya Centini urut, Mas.
Iya kan bapak yang minta.
Jadi kalau kena strapless harus diurut.
Bobby harus telepon mami nih. Takutnya.
Nanti mami khawatir.
Nggak usah lah, Bob.
Udah semua.
Udah gak sakit.
Bentar lagi juga hilang.
Matanya kenapa, Pi?
Kalau mau beli sepatu baru.
Bilang papi ya. Ya.
Sekarang udah gak kepengen sepatu baru, Pi.
Bobby mau tuh laptop.
Ini, aduh, licin.
Oh, Bapak selalu siaga.
Kan nggak mungkin kepleset.
Si Bobby sudah satu langkah ke depan.
Saya masih punya strategi baru.
Jangan sampai saya salah.
Gila.
Kamu di sini? Kok ngapain? Yang lagi ngepel lah kan? Ayo keluar, keluar. Ayo cepetan.
eh keluar keluar